Ya, dan sementara itu konferensi komunikasi optik tahunan terbesar di dunia, yaitu konferensi
Dan tahun ini konferensi OFC membahas isu meningkatnya penggunaan data di dunia.
Beberapa peneliti dan teknisi dari perusahaan telekomunikasi terkemuka berkumpul di konferensi OFC di kota Anaheim, California.
Membahas isu terkait perkembangan data dunia.
Banyaknya pengguna smartphone hingga saat ini membuat permintaan data terus meningkat.
Ditambah dengan berkembangnya layanan aplikasi dengan penggunaan data besar seperti Netflix.
Konferensi yang telah digelar selama 40 tahun ini membahas tentang teknologi yang berkelanjutan di masa depan.
Terlebih soal alternatif penggunaan fiber optik seperti WiFi.